Kita duluan, kita duluan.
Eh, kalau enggak kita saingan aja.
Siapa yang duluan ke kamar mandi?
Siapa sih tuh?
Orang lagi konsentrasi juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Anak-anakku sekalian yang Ustadz cintai.
Sengaja kalian dikumpulkan di aula ini.
Karena ada sedikit pengumuman.
Untuk kalian semua bahwa.
Insya Allah besok lusa.
Kita akan mengadakan bazar.
Yang khusus diperuntukkan untuk warga sekitar.
Bazarnya seperti apa ya?
Jadi begini, Ayu.
Jadi di bazar nanti.
Kalian itu bisa menjual segala hasil karya kalian ya.
Mulai dari makanan.
Kalian bisa menjual minuman.
Bahkan kalian bisa menjual.
Prakarya dari hasil kerajinan tangan kalian.
Wah, seru ini, Bah.
Butet setuju, Ustaz.
Ya, karena itu.
Tolong besok anak-anak juga dibantu.
Kebutuhan yang akan dipersiapkan untuk bazar besok.
Insya Allah mudah-mudahan acara sukses ya.
Kita mau buat apa ya?
Mungkin lebih baik kita serahkan sama mereka semua.
Karena biar mereka semua berkreasi.
Baik kalau begitu.
Saya akan menyelenggarakan.
Dan mensukseskan acara ini.
Berdua bersama Ustazah Bella ya.
Saya akan menyelenggarakan.
Dan mensukseskan acara ini bersama kita semua.
Ya, karena itu anakku sekalian.
Mumpung ada waktu 2 hari lagi.
Kalian maksimalkan persiapannya.
Untuk nulis kaligrafi misalnya Ustaz ya.
Untuk nanti dipersiapkan untuk bazar besok.
Ya, dan juga untuk tambahan.
Makanan misalnya atau barang-barang yang sekiranya nanti bisa diperuntukkan untuk warga.
Baik, kalau begitu Ustadz.
Saya akan membantu para santriwan untuk kesiapannya.
Iya Ustadz, nanti untuk santriwati biar saya yang mendampingi.
Baik, mungkin informasinya cukup sekian.
Kalian paham semua ya?
Alhamdulillah, tolong sekali lagi persiapan untuk acara bazar besok.
Supaya semuanya sukses.
Karena itu Ustadz akhiri.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bukain dong ini kandang.
Ya elah, lagi ngapa ngempet di sini?
Saya duluan yang masuk.
Gimana?
Buka aja pakai.
Saya lepas satpam. Alhamdulillah. Nih.
Lah ini Mpok habis buat toyot di mana?
Kerja mah jangan senderan mulu, udah kayak gorengan subuh.
Kudu dibantuin. Saya kan seorang perempuan kudu iba, kudu iba.
Kita bawa ke ini.
Apa ini yang sebelah megang sebelah megang megang ono bagaimana?
Ya Allah, kasihan.
Apa?
Lah, kok kasihannya sama dia, Pak De?
Bukan apa-apa.
Sama perempuan, Pak De, kudunya harus dibantu.
Ini tepungnya.
Ah, boleh saya kardus.
Amin, Pak De.
Ini juga cukup.
Astagfirullahalazim.
Ya Allah, berat amat.
Emang belanja apa sih, Pok?
Belanjaannya ketuker ini.
Ganjelan. Persiapan selama sebulan.
Lo itu tukang dagang apa gimana sih, Pak De?
Emang Mpok di mana belanjanya bisa sampai ketukar?
Kali tuh orang habis belanja material kali, Bang.
Ya udah kalau begitu.
Saya simpan buat besok tukar.
Lah batu disimpan.
Nuker-nuker lagi ke pasar.
Besok-besok mendingan saya kawal aja.
Saya temenin biar agak salah lagi.
Eh, begitu ya.
Biar kagak ketuker.
Ya ilokan batu saya semur buat anak santri.
Kalau waduknya dalam mah.
tuh saya enggak
Segala daun popohan dibeli.
Jadi inget Ustazah Abel.
Dia tuh cantik.
Kalau sama Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Seandainya kita bisa bersama, Ustazah.
Bukan, Pak Ustadz.
Saya tuh lagi mikirin ustazah.
Ustadz kok begitu ya?
Eh, kasih tahu ya.
Kasih racun tikus yang banyak.
Gue modar sekalian.
Ini Pak deh.
Pakde mana sih?
Ustazah.
Ini nih.
Lagi.
ya allah ya allah
Muhammad.
ya allah ya tuhan
Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan.
Kenapa ada burung celepuk di sini?
Ini bukan burung celepuk.
Yang boleh hitam.
Ya Allah, Pak Ustadz.
Bener-bener lagi sendirian.
Pikiran ke mana mana jadi ngaco gitu ya.
Iya, itu dia ngelamun begitu, Pak Ustadz.
Ntar kalau setan lewat.
Positi kenapa bisa begini?
Cemong begini putih-putih.
Ini ceritanya panjang.
Aduh, ada terpal kok.
Hei.
Ada anjing galak.
Ini juga lagi mikir.
Menurut aku sih.
Nah, itu masalahnya makanan.
Bocah ngapain?
Bocah. Apa ya?
Kenapa sih kalian?
Makanannya yang enak pasti.
Biar yang lain.
Aku masih inget banget.
Resep dari nenek aku.

Nanya enak atau enggak.
Tapi aku sama si.
Keles.
Kalian mau ke mana?
Ya mau pipis lah.
Datang duluan di sini siapa?
Nggak bisa, nggak bisa. Sih di sini?
Mau ke kamar mandi.
Nggak usah berantem.
Dodot aja yang duluan.
Kita duluan, kita duluan.
Kita saingan aja.
Siapa yang duluan ke kamar mandi?
Siapa sih tuh?
Orang lagi konsentrasi juga.
Kalian pada ngapain di sini?
Pada pipis berjamaah.
Tapi kita kebelet banget.
Ketok pintu dulu.
Kalau masuk kamar mandi.
Lihat dulu ada apa di dalam.
Ganggu konsentrasi orang aja. Maaf Ustaz, kita udah di ujung. Pak Ustaz udah kebelet. Belum dicebur.
Orang belum selesai, belum beres, main masuk-masuk aja.
Disiram dulu.
Lihat kan tuh harta karun? Ini ya. Iya, harta karun.